Asing di hati aku. Kenapa tiba-tiba aku ngerasa deket banget sama dia?
Seakan-akan dia bukan orang lain buat aku.
Padahal Pak Prabu itu udah jahat banget sama aku dan ibu.
Bahkan dia adalah orang yang udah bunuh ayah.
Tapi kenapa tiba-tiba seakan-akan semua kemarahan aku sama dia sepertinya hilang?
Ya Allah, apa aku emang anak durhaka?
Yang bisa dengan mudah.
Melupakan bahwa Pak Prabu itu adalah pembunuh ayah.
Kau pembunuh ayah saya.
Kau pembunuh ayah saya.
Aku nggak lupa.
Sampai sekarang aku tetap sayang sama ayah.
Ayah tetap yang nomor satu buat aku.
Aku bahkan rela menukarnya dengan apa pun.
Kalau aja ada yang bisa mengembalikan ayah.
Perasaan apa ini sebenarnya?
Gadis itu anaknya Ihsan.
Tapi kenapa saya seperti nggak mampu untuk menyakitinya sama sekali?
Ini bukan diri saya.
Diri saya yang selama ini saya kenal bukan orang lemah seperti ini.
Gua.
Ngapain lu di sini?
Itu daerah kekuasaan gua.
Kalau pengen cari makan di sini.
Cari sana tempat lain.
Gue cuma ngambil jatah gue.
Kurang ajar lu.
Itu buat anak-anak.
Gua nggak ada urusan sama.
Dari saya kecil saya nggak pernah ngasih ampun ke orang lain.
Orang yang berani merebut milik saya.
Orang yang berani melawan saya.
Dan lebih-lebih orang yang berani mencelakai saya.
Pasti tidak akan saya lepaskan.
Tapi kenapa saya nggak bisa seperti itu pada Amira?
Kenapa saya malah melunak terhadap dia?
Dia itu kan anak musuh besar saya.
Dia bahkan gak takut sama saya dan berani menentang saya.
Harusnya saya bisa bersikap keras sama dia dan tidak lembek begini.
Satu-satunya alasan kenapa saya begini memang cuma satu.
Karena saya merasa berhutang budi sama dia.
Bukan karena hal-hal lain.
Saya nggak perlu mikirin dia lagi.

jadi saya merasa berhutang budi sama dia
Oh ya, emangnya kamu ngapain di sini?
Aku yang nemuin dia pingsan.
Dan aku yang bawa dia ke sini.
Kenapa semakin aku ngeliat Rizky bersama Amira,
Aku jadi semakin sedih.
Apalagi Rizky kelihatannya begitu sangat memperhatikan Amira.
Aku jadi seperti takut kehilangan Rizky.

pak.

apa dia buat
apa kali ini después terjadi
Kok mendung gitu sih, Non?
Non sedih ya?
Kalau ingat Rizky dekat sama Amira.
Apaan sih kamu, Man?
Siapa juga yang sedih lagian.
Aku juga gak ada hubungan apa-apa sama Rizky.
Aku udah kenal Non dari kecil dan.
Aku tahu hatinya Non.
Jadi kalau Non misalnya ada.
Ada masalah apa atau
Ada sesuatu yang bikin perasaan Non gak enak?
Non bisa cerita sama aku.
Siapa tahu aku bisa bantu.
Aku nggak tahu kenapa, Man.
Dan aku juga nggak tahu mulainya kapan.
Kayaknya aku mulai suka sama Rizky, Man.
Ya mungkin aku mulai merasakan hal itu waktu.
Waktu Rizky mulai baik sama aku.
Ya tapi aku nggak tahu, Man.
Aku nggak tahu apa Rizky merasakan hal yang sama.
Karena kamu lihat sendiri kan.
Kedekatan Rizky dan Amira kayak gimana.
Dari awal aku udah tahu.
Aku jatuh cinta sama.
dengerin dari gua
sampai dua kesancar samat
n volunteer pengantapedanya
Aku cuma pembantu.
Tapi kenapa rasanya tetap sakit banget?
Udah pokoknya sekarang Non jangan putus asa dulu.
Aku yakin kalau.
Nanti Rizky udah kenal Non lebih jauh.
Dia nggak akan berpaling dari Non.
Dia akan mencintai Non.
Dan dia akan sadar bahwa.
Di dunia ini.
Itu nggak ada orang yang lebih baik dari Non.
Kamu yang benar, Man.
Lo percaya sama aku.
Udah bangun, Pa.
Kemarin kepala papa sakit ya?
Gimana sih ceritanya, Pak?
Hmm? Terus? Mau
Sikap Rizky seperti ini.
Betul-betul sikap seorang anak kepada ayahnya.
Mungkin Rizky memang betul anak aku.
Sakit kepala papa sudah hilang.
Oh gitu. Aku khawatir, Pak.
Soalnya akhir-akhir ini kan Papa sering sakit kepala.
Kemarin mama bilang.
Kalau papa pergi diam-diam.
Ada apa sih, Pak?
Papa ada masalah apa?
Saya takut sama orang itu.
Tapi kalau memang Leni ternyata berkata yang sebenarnya.
Mungkin lebih baik Rizky nggak usah tahu.
Soal kedatangan mantan suaminya Leni yang pertama itu.
Nanti dia malah penasaran.
Dan berusaha mencari tahu.
Apa kepergian Papa ada hubungannya sama Mama?
Nggak ada hubungannya sama Mama.
Pergi diam-diam.
Papa gak ada masalah kok sama.
Pelan aku kasih tahu ya.
Kalau dia kemungkinan adalah ayahnya Amira.
Tapi jangan dulu deh.
Kemarin aja bapak ini.
Nanti dia kaget.
Dan malah terjadi sesuatu.
Sebaiknya aku tunda dulu deh.
Sampai masalah ini selesai.